Menurut saya Michelle itu udah pantas banget jadi penyanyi terkenal.
Jadi mega bintang.
Ngeyel banget ya jadi orang.
Percaya banget sih sama gue.
Semuanya tante serahin sama El.
Mungkin El nggak mau jadi terkenal.
Gak tau malu.
Udah dikasih hati, minta ginjal, dikasih dine in, minta take away.
Gak usah, Bu.
El, kamu kok kayak gitu?
Enggak apa-apa, nanti tante bungkusin ya buat kamu.
Tapi ini kalau boleh sekalian sih telur baladonya juga enak.
Oh iya, tenang buat kamu.
Udah Tante siapin kok ya.
Nasinya ditambah, ayo.
Boleh tambah dikit.
Nih ya telurnya ya.
Syukur deh kalau hubungan ibu sama botol kecap udah kembali cair.
Saya boleh minta izin nggak sama tante?
Minta izin buat macarin anak tante.
Tuh kan jadi basah semua.
Cuma basah dikit kok, gak apa-apa.
Itu perut lo sampai loudspeaker gitu deh.
Belum makan ya?
Gue baru inget gue belum makan.
Sementara lo ganjel dulu aja ya.
pakai permen keren
Karen.
Permen karet itu bisa nahan perut lo kalau lo lagi kelaparan.
Iya, makasih ya, Pak.
Lo perhatian banget sama gue.
Lebay tau gak?
Itu tuh cuma permen karet doang.
justru perhatian kecilnya kayak begini yang bikin gue jatuh cinta sama lo

jangan lupa siapkan
Pas lo.
Gue juga gak tahu sih kenapa perasaan itu tiba-tiba ada.
Gue gak nyangka perhatian kecil gue bisa berdampak sebesar ini.
Padahal waktu itu gue gak bermaksud apa-apa.
Sampai nyembur-nyembur gue kerupuk kulit.
Lu ngomong aneh banget sih, botol kecap.
Gak usah denger, Bu.
Kok aneh aneh dari mana sih?
Ya emang gue serius mau minta izin sama tante buat macarin lo.
Kok bisa ya mimpi gue jadi kenyataan kayak gini?
Botol kecap ngeselin banget sih.
Gimana Tante, kira-kira saya dapat izin apa enggak?
Kalau yang itu kamu tanya langsung sama orangnya, kan yang di depan tante nih.
Ibu tahu sendiri kan, botol kecap tuh orangnya sangat jahil.
Jadi gak usah denger, sembarangan aja ngomong.
Sambet kan lu?
Gue emang jahil, tapi kali ini gue emang gak kesambet dan gue serius.
Pengen jadi pacar lu.
Gue gak mau lo ngomong sembarangan banget sih, gue sembur lagi nih. Ih.
ih ya kamu gak boleh ngomong kayak gitu ah
Apaan sih lu sembar sembiur kayak mbak dukun lu lama-lama.
Sekarang lu ngomong sembarangan banget jadi orang.
Kan gue udah bilang sebelum lo ke sini.
Gue udah bilang sama lo.
Jaga sikap lo depan nyokap gue, botol kecap.
Video dibahas lagi, dibahas lagi, kan gue udah bilang.
Itu video memang mau gue take down.
Tapi gue nya masih lupa ya gimana?
Kalau orang lupa.
Umur berapa sih?
Lupa-lupa, heran gue.
Berarti yang namanya cowok ganteng dunia akhirat itu kamu?
Tante ngakuin juga?
Iya, Tante, itu.
Malu gue ngajak lo ke sini botol kecap.
Emang dia yang siapa namanya?
Cowok jelek dunia akhirat, iya itu dia, Bu.
Fitnah banget bikin nama kayak gitu.
Idih, dikira lu cakep apa?
Fitnah apanya sih kerupuk kulit?
Gue bikin nama itu ya, cowok ganteng dunia akhirat.
Ya sesuai sama kenyataannya, kayak gue.
masih udah pede banget sih gue bilang dirinya ganteng
Padahal mukanya kan biasanya kayak di pasar kan ada di mana-mana.
Ini dia nggak punya kaca lu. Ada di mana-mana.
Oh, maksudnya ada di mana-mana tuh di pikiran gue.
Mending kita makan aja ya, Bu ya.

Dia tuh diam-diam tuh suka mikirin saya.
Makanya dia di mana saya itu. Bisa diam nggak botol kecap?
Nggak ada. Nggak ada yang
Nggak ada lucu-lucunya.
Udah suka ya.
Ayo tambah lagi.
Ini belum habis.
Udah sana masuk.
Biar gue nungguin di sini sampai lo masuk rumah.
Rel, makasih banyak ya.
Makasih banyak atas semua kebaikan lo.
Lo udah bantuin gue bawain motor ke bengkel.
Riva, itu udah jadi tugas gue.
Buat jagain dan bantuin lo.
Jadinya gak usah pakai makasih kali.
Farel, berterima kasih itu adalah kewajiban.
Ya, itu tandanya gue menghargai usaha lo.
Dan gue menghargai niat baik lo.
Yaudah sana masuk buruan.
Jangan tidur malam-malam, jangan begadang.
Eh, kalau kangen telepon ya.
Besok juga ketemu.
Udah ya, gue masuk nih.
Bu, botol kecap mau balik, Bu.
Gue masih mau di sini.
Idih, gak, gue gak mau lu sini.
Nih, bungkusan pesanan kamu.
Idih, gua kira lu cuman kode-kodean sama nyokap gua, ternyata beneran.
Ih, dasar gak tau malu.
Tante lihat anaknya tante nih.
Sekarang gini ya, gue emang gak kode-kodean.
Masa gue dikasih terus gue tolak, gue sia-siain.
Enggak lah, ini rezeki buat gue kali.
Bulan kali suruh bayar aja.
Daripada keenakan lu ntar.
Udah, mending kita ke depan aja, Bu, udah keluar.
Daripada ntar dia nyuri-nyuri lagi.
Lukisan ide enggak.
Eh, lu cemburu ya sama nyokap lu?
Tante tahu nggak?
Masa Michelle minta video dia yang viral itu minta dihapus sama saya kan?
Padahal sayang banget ya.
Yang nonton kan udah berjuta-juta tuh.
Sayang banget tau, gak usah ya.
Lu bisa gak sih gak usah nyari pembelaan nyokap gue?
Tinggal hapus aja, gue gak suka.
Lu kan udah tahu botol kecap malah tetep aja.
Tuh kan Tante, denger kan?
Padahal kan sayang kalau menurut saya.
Buat dapetin viral aja tuh kan susah ya.
Dan menurut saya Michelle itu udah pantas banget jadi penyanyi terkenal.
Jadi mega bintang.
Ngeyel banget ya jadi
Orang percaya banget sih sama gue.
Semuanya tante serahin sama El.
Mungkin El nggak mau jadi terkenal.